Mirip dengan siapa, Ibu?
Oh, mirip aja kok, Ma. Tapi beda.
Penampilannya mungkin yang sama.
Oh iya, pada mau ke mana nih, Pak?
Penjaga desa untuk menemani Hansip melindungi masyarakat. Makanya kami datang.
Kemari untuk minta bantuan Datuk Burhan selaku sesepuh di sini.
Kamu bersedia?
Danum sudah bersedia, Pak Kades.
Saya tahu Datuk Burhan tidak akan salah mengusulkan orang.
Apalagi Danum adalah anak sepupu dari Dato sendiri.
Tapi mohon maaf, sesuai tradisi dan adat Seinaga.
Setiap calon jaga desa harus diuji dulu kemampuannya di depan masyarakat.
Biar warga Seinaga melihat langsung bahwa calon penjaga desa mereka itu berilmu.
Memang itu tradisi di desa ini.
Danu, kamu siap?
Anakku tuh mau diuji.
Bila perlu, di depan khalayak.
Mereka-mereka tuh biar tahulah.
Pantas taknya anakku ni jadi penjaga desa.
Nanti saya tunggu jam 3 di balai desa.
Baik, Pak Kades.
Ya sudah kalau begitu, biar saya kasih tahu warga.
Biar warga tahu siapa penjaga desanya.
Biar nggak kayak beli kucing dalam karung.
Udah 20 tahun mama gak pernah ke desa ini.
Tapi desa ini kelihatannya nggak banyak berubah ya, Pak?
Sungai Naga ini bisa dibilang termasuk susah untuk menjadi desa yang maju.
Karena warga-warganya masih percaya sama yang mistis.
Sebenarnya desa Sungai Naga ini bisa aja maju sih, Ma.
Tapi ya keluarganya menolak.
Karena itu dia.
Mereka semua masih percaya sama yang tahayul.
Mama tahu nggak?
Di seberang Sungai Naga ini.
Ada banyak sekali bukit.
Yang menyimpan banyak sekali bahan-bahan batu bara.
Tadinya Papa mau menambangnya, Pak Kades sudah setuju.
Tapi ya itu dia.
Warga balik-balik lagi menolaknya.
Karena menurut mereka,
Di bukit itu banyak sekali para siluman.
Dan mereka takut kalau papa sampai menambangnya.
Para siluman itu nanti marah.
Yang kayak begitu masih aja dipercaya.
Tapi Pa, mungkin aja kalau itu bukan mitos.
Tapi emang beneran ada, Pak.
Maksudnya apa ya ada siluman di sekitar kita?

Kayaknya ada sesuatu yang penting deh.
Pak Burhan, salam Bewa.
Wah, ini pemuda siapa ini?
Oh, dia ini Danum, anak sepupu saya.
Ya, dia putra saya.
Apa dia pernah ke Batuba?
Oh, tidak pernah ke kota dia.
Tapi kok mirip sama.
Ah, mirip dengan siapa?
Penampilannya mungkin yang sama.
Oh iya, pada mau ke mana nih, Pak?
Iya, kami mau ke balai desa.
Apa kabarnya Ibu?
Jarang ke sini sekarang ibu ya.
Udah lama gak pernah ke sini.
Tapi kalau dengan Pak Aspar, kami masih suka jumpa.
Saya di rumah saja.
Biasa, namanya juga ibu rumah tangga.
Anak gadis Bu Marisa sudah besar juga ya.
Namanya Bunga kan?
Tahu dari mana ya, Pak?
Saya kan belum pernah cerita.
Saya kan sering ketemu dengan Naryo, Pak.
Yang jaga rumah Pak Aspar.
Kasih salam sama tuan dan nyonya ini.
Aduh, gimana sih ini GPS-nya?
Sinyalnya juga gak ada.
tunggu ke extrem lcm apa saja nggak
Itu apaan ya?
Sei Naga.
Masuklah.
Datanglah, datanglah kepadaku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
datanglah ke madang
masuklah ke hutan ini